Pilot Batik Air ID 6231 Captain Rico Seta Mavela yang menerbangkan pesawat dari Palu menuju Makassar.
Menyatakan memiliki firasat agar memajukan jadwal keberangkatan pesawat.
Captain Rico juga menceritakan bagaimana kesan dan percakapan terakhirnya dengan Antonius Gunawan Agung.
Petugas ATC Bandara Mutiara Sis Al Jufri Palu yang meninggal dunia usai memandu pesawatnya untuk lepas landas.
Berikut wawancara tim CNN Indonesia dengan Kapten Rico Seta Mavela beberapa waktu yang lalu.
Memang saat itu kami datang ke Palu karena harus berputar, kami mengalami keterlambatan.
Di situ saya tiba, kemudian ada suara yang sangat kuat di hati saya yang bicara bergegaslah dan cepat berangkat.
Akhirnya di situ saya sampaikan itu apa yang saya terima, kemudian saya bilang ke pengatur atau ground handling.
Mas, kalau bisa kita cepat, kalau bisa kita berangkat on time atau sebelum, saya bilang gitu.
Kemudian saya koordinasi dengan kru, koordinasi dengan first officer saya untuk atau co-pilot saya untuk kita yuk kita berangkat cepat.
Tadinya saya malah ngajak kru foto di bawah, tiba-tiba saya batalkan.
Kemudian saya ditawarin makan, mau beli makan, saya bilang saya nggak mau deh, enggak deh, enggak.
Saya pengen buru-buru aja gitu loh.
Padahal cuaca bagus, hari itu cuaca cukup cerah dan bagus, cuma sedikit berawan.
Jadi itu yang saya rasakan, itu yang mendorong kenapa saya ingin cepat.
Karena ada suara itu, saya belum tahu kok akan ada gempa atau apa.
Jadi schedule-nya 17.55 waktu setempat.
Kemudian kami bersyukur ground staff di Palu mengerjakan sesuatu dengan baik.
Sehingga 17.52 kami tutup pintu.
Kemudian kami minta untuk start engine atau izin untuk berangkat gitu.
Jadi at least sudah 3 menit sebelum departure.
Udah, tidak ada masalah, tidak ada apa-apa.
Kami masuk ke landasan pacu, kami istilahnya line up ya, kami.
Sampai ujung landasan kami berbalik.
Di situ ada dorongan lagi yang ketiga untuk saya mempercepat proses take off-nya.
Kemudian saya sudah buka power untuk siap take off.
Kebetulan yang terbang first officer saya alihkan.
Saya pada saat sudah ready, kita take off.
Kemudian pada saat rolling memang saya seperti normal.
Cuman saya merasakan ada gerakan ke kanan ke kiri, kayak limbung gitu.
Saya lihat terus nggak ada parameter yang bermasalah, saya continue.
Itu saya depart berdasarkan komputer yang ada 18.
Setelah saya cek, ternyata 18.02 adalah saat gempanya.
Itu yang terjadi, kemudian saya take off.
Saya tahu berita gempa itu di
saya sudah pandang
Cuma setelah take off, saya curiga.
Ini kok laut bergejolak nih.
Ada bundaran-bundaran besar yang saya lihat terus apa?
Terus akhirnya saya izin nyalain ponsel, kemudian saya kamera sebentar.
Sekitar 12 second kalau nggak salah itu.
Jadi itu ada pusaran benda, jadi apa bundaran-bundaran putih berbusa gitu ya.
Di beberapa lokasi.
Kemudian saya film gitu.
Saya masih nggak tahu kalau itu gempa, tapi sudah curiga.
Waktu rolling itu ada sesuatu yang salah nih.
Kemudian saya lihat.
Saya abadikan.
Terakhir tadi setelah saya konfirmasi itu dengan first officer saya namanya Muhammad Diki.
Dia benar cuman hanya clearance terakhir.
Itu last transmission dari dia.
Yang kami dengar ya secara lengkap.
Kemudian saya komunikasi terakhir dengan pengatur udara tidak ada setelah itu.
Saya sempat ngomong, karena mungkin karena jam 6 sore ya, lebih, mungkin dia sholat.
Saya nggak tahu ya.
Tapi saya pikir, ah yaudahlah coba kita panggil sampai ketinggian 13.000, 14.000, baru saya kontak dengan namanya ujung kontrol yang kontrol lebih luas areanya.
Dan akhirnya saya continue sampai Makassar.
Di Makassar saya dikasih tahu ada gempa, ada ini gitu loh.
Khususnya di
Konfirmasi saya kalau tidak salah ingat itu 138 tambah 7.
Tapi nanti dikonfirmasi aja lagi, saya akan konfirmasi yang tepatnya berapa.
Saya secara pribadi tidak mengenal.
Cuman secara garis besar kami ada di grup antara ATC dan pilot family.
Ya, kami mengenal lebih dekatnya di situ sih akhirnya.
Ya, kenapa saya di testimoni saya bilang dia adalah my guardian angel.
Pengatur udara itu harus memastikan saya memiliki landasan yang clear untuk kita take off.
Terus yang kedua, memastikan bahwa saya benar-benar airborne safely.
Karena kalau saya terjadi pembatalan take off, karena hanya komunikasi dengan ATC saja yang bisa terjadi untuk misalnya butuh pemadam kebakaran, ambulans.
Karena komunikasi itu dengan pengatur udara sangat penting.
Yang menentukan keselamatan juga dia.
Kenapa yang saya dengar dari pihak Palu bahwa dia menanti sampai benar-benar saya airborne baru dia.
Dan itu katanya waktu nunggu saya memang sudah goyang.
Tapi atap belum rubuh gitu yang saya terima dari grup.

Udah pasti shock lah ya.
Dan yang pertama memang bersyukur sama Tuhan.
Karena Tuhan.
Benar-benar buat semua tepat waktu.
Bahkan suara itu sangat jelas bagi saya.
First officer saya menjadi saksi bahwa bro, kita harus cepat-cepat nih bro.
Nggak tahu kenapa gitu.
Pada saat saya mau mendarat di Palu pun saya juga ngomong gitu sama first officer saya.
Harusnya kami mendarat dari landasan pacu yang ini karena anginnya cukup kencang.
Biasa kami hitung performance-nya bagus, tiba-tiba saya juga merasa kok.
Anginnya kok di atas limit, hampir di limit, di atas limit.
Akhirnya kami putuskan untuk kami berputar.
Itu pun juga karena saya menerima suara.
Sudah berputar aja.
Itu yang pertama saya rasakan.
Indonesia yang diduga menjadi korban perdagangan manusia karena status perkawinan mereka.
Saya pengalaman hidup saya dengan Tuhan cukup banyak.
Berapa kali di Cengkareng waktu itu saya juga mengalami sama.
Di Hong Kong ada di YouTube pesawat yang terbalik di belakang saya waktu itu, Tuhan juga bicara.
Saya rasakan kuasa Tuhan, kalau saya bilang di kami bilang Roh Kudus, ya, mengingatkan ada sesuatu yang sangat jelas bagi saya.
Itu aja.
Ya, untuk Mas Agung saya menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Dan untuk keluarga korban saya turut berduka cita.
Untuk para korban di Palu, saya sangat bersedih dan ikut menjadi bagian dari keluarga di Palu.
Korban, beberapa kru dari Lion pun dan Wings ada di sana juga, ada yang menjadi korban.
Saya juga turut berduka, bersedih.

Tuhan memberi penghiburan dan untuk Mas Agung sekali lagi, he is my guardian angel.
Itu tadi cerita dari Captain Rosetta Mapella tentang detik-detik bagaimana ia bisa lolos dari bencana gempa dan tsunami yang terjadi di Palu di beberapa waktu yang lalu.